Ganjar Pranowo menghadiri festival ke-8 yang berlangsung di Benteng Vastenburg, Kota Solo, Jawa Tengah.
Festival yang dimeriahkan sejumlah artis Jogja Hip Hop Foundation, NDX AK, Ndarboy Genk hingga Dewi Persik ini.
Dibanjiri oleh puluhan ribu pengunjung dari berbagai daerah.
Kota Solo dimeriahkan kehadiran sejumlah artis dalam Ganjar Pranowo Festival ke-8 pada hari Minggu 17 September 2022.
Berlokasi di Benteng Vastenburg, sejumlah penampilan spektakuler seperti Jogja Hip Hop Foundation,
Stefan Pasaribu, Soljah, Abah Lala, Ndarboy Genk, NDX AKA dan Dewi Perssik menghibur puluhan ribu pengunjung dari seluruh daerah.
Selain pertunjukan musik dari musisi tanah air,
Ganjar Pranowo Festival ke-8 juga menampilkan pasar rakyat yang menghadirkan ratusan UMKM lokal.
Pagelaran Ganjar Pranowo Festival ke-8 yang berlangsung sepanjang hari tersebut mendapat antusiasme positif dari penonton.
Salah satunya dari Erika. Tak hanya mengungkapkan kegembiraannya bisa hadir di acara Ganjar Pranowo Festival.
Ia juga berharap agar Ganjar Pranowo tetap amanah jika telah menjadi presiden.
Acaranya sangat seru.
Terus sangat bermanfaat juga bagi pedagang-pedagang kan banyak yang beli juga.
Terus pokoknya seru banget.
Semoga amanah ya nanti.
Terus visi dan misinya dilakukan sesuai apa yang diucapkan nanti.
Terus juga memperhatikan masyarakat kecil.
Semoga nanti masyarakat yang di bawah-bawah tuh lebih diperhatikan.
Menurut Ketua DPC.
Sahabat Ganjar Kota Solo, Welly Desta.
Pagelaran Ganjar Pranowo Festival ke-8 ini sebagai wujud dukungan sahabat Ganjar.
Dan memberi apresiasi kepada Ganjar Pranowo.
Antusias warga di Solo saat ini ya sangat luar biasa animonya.
Apalagi ini sudah banyak yang berkumpul sampai menunggu di malam hari ini.
Harapan kita untuk memperkenalkan Bapak Ganjar Pranowo sebagai presiden di 2024.
Dengan.
Segala prestasi-prestasinya yang sudah kami rasakan.
Untuk mengantarkan Pak Ganjar Pranowo menjadi presiden di 2024.
Dan mendukung UMKM lokal.
Melalui Ganjar Pranowo Festival ini tidak hanya memberikan hiburan semata kepada masyarakat,
Melainkan mengajak warga untuk saling bergandengan tangan dan solid.
Dalam menyambut Indonesia Emas bersama Ganjar Pranowo.